Untuk belusukan ke Pasar Tanah Abang.
Belusukan hanya berlangsung 20 menit.
Presiden Joko Widodo tiba 5 menit lebih awal.
Keduanya langsung masuk ke Pasar Tanah Abang.
Kedua presiden negara bertetangga ini.
Mengunjungi lantai lower ground yang menjual busana muslim.
Kedua presiden disambut meriah pedagang dan pengunjung pasar.
Lalu mereka menuju ke lantai 2 yang menyediakan berbagai motif batik.
Menit kemudian, mereka meninggalkan pasar tekstil terbesar di Indonesia ini.